Mayoritas anggota Komisi 7 DPR RI mendukung pemerintah membubarkan anak usaha PT PLN Persero.
Yakni PT PLN Batubara karena dianggap sebagai biang masalah krisis pasokan batubara.
Hal ini disampaikan dalam rapat kerja Komisi 7 DPR bersama dengan Kementerian Energi Sumber Daya Mineral.
Di Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta.
Sejak rapat dimulai pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat,
Anggota Komisi 7 DPR langsung mencecar sejumlah pertanyaan kepada Menteri ESDM Arifin Tasrif.
Soal alasan PT PLN Batubara tidak sanggup memenuhi kewajiban pemenuhan kebutuhan dalam negeri.
Salah satu kritik keras datang dari anggota Komisi 7 DPR dari fraksi Golkar, Bambang Patijaya.
Ia menyebut PT PLN Batubara tidak serius menjalankan peran sebagai buyer batubara.
Namun malah sibuk dengan aktivitas bisnisnya sendiri.
Serta lama melakukan pembayaran kepada para pengusaha.
Akibatnya, para pengusaha tidak mau berurusan dengan anak usaha PLN tersebut.
Menteri ESDM Arifin Tasrif menyebut kewenangan membubarkan PT PLN Batubara ada pada Kementerian BUMN. Namun prioritas PLN saat ini adalah menjamin kebutuhan.
Dengan mengubah beberapa kebijakan DMO batubara.
Salah satunya jika ada perusahaan yang tidak mampu memenuhi kebutuhan produksi.
Maka akan dikenakan kewajiban pembayaran kompensasi DMO dan sanksi tambahan berupa pengurangan produksi.
Hingga pencabutan izin bagi yang melanggar pasokan dalam negeri.
menteri sdm arifin tasrif menyebut kewenangan membubarkan pt pln batubara ada pada kementerian bumn
Kan memang PLN satu-satunya yang menyediakan listrik kita.